Istana Kepresidenan mendapatkan kritik setelah diketahui turut campur mengurus politik praktis katanya ya.
Kritik ini muncul setelah kedatangan Yoris Raweyai ke kantor staf kepresidenan.
Untuk membahas persiapan relawan Jokowi di Pilpres mendatang.
Serta pertemuan para petinggi Partai Solidaritas Indonesia dengan Presiden Jokowi di istana. Seperti dilansir Detik.com, politikus Golkar Yoris Raweyai menyambangi kantor staf kepresidenan. Kedatangan Yoris untuk mematangkan persiapan deklarasi relawan Jokowi di Pilpres 2019 mendatang. Yoris mengaku
Kamis kemarin giliran pengurus Partai Solidaritas Indonesia atau PSI yang datang ke istana.
Pertemuan antara para petinggi PSI dengan Presiden Jokowi berlangsung tertutup selama 90 menit.
PSI pun mengakui pertemuan tersebut membicarakan pemilihan legislatif hingga pemilihan presiden 2019.
Aktivitas Istana Kepresidenan yang turut campur dalam politik praktis elektoral mendapat kritik keras dari banyak pihak.
Salah satunya Wakil Ketua DPR Fadli Zon.
Kalau mau ada pertemuan yang terkait dengan pilpres atau sebagai calon presiden.
Karena Pak Jokowi kan sudah dijadikan bakal calon presiden oleh lima partai.
Sebaiknya di luar, jangan di istana kepresidenan.
Saya kira harus diakui yang lalu Presiden SBY melakukan hal yang sama, setahu saya tidak pernah ada di istana.
Tapi di Cikeas kah atau di mana di rumahnya.
Saya kira itu patut ditiru ya.
Tidak hanya Fadli, seperti dikutip laman detik.com,
Politikus PKS Mardani Alisera menyebut Presiden Jokowi offside karena menggunakan fasilitas kepresidenan untuk politik praktis.
Menurut Mardani, langkah Istana Kepresidenan membahas strategi pemenangan pemilu sebagai kesalahan.
Seharusnya itu dilakukan di luar istana.
Istana Kepresidenan memang tengah disorot persoalan etika politik saat diketahui mengadakan pertemuan yang membahas persiapan pemenangan pemilihan presiden mendatang.
Apakah ini suatu hal yang lumrah atau justru sebuah kesalahan etika?
Untuk menjawabnya malam hari ini saya sudah ditemani oleh Samara Amani, Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Terima kasih Samara sudah datang.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade, Wakil Sekretaris Jenderal Partai Gerindra.
Bang Andre, terima kasih meskipun dari Gerindra bajunya biru hari ini ya.
Itu nggak menandakan apa apa, yang selera aja bang ya.
Kemudian ada Profesor A.S. Hikam, analis politik dari Presiden University.
Terima kasih Prof Ikam.
Sudah lama gak ketemu Prof Ikam.
Malam minggu ini saya akan ke sebelum Samara akan mengklarifikasi.
Saya justru minta pendapat Gerindra dulu.
Gerindra melihat ini suatu yang lumrah atau ada kesalahan etika atau apa perspektif Anda deh tentang ini?
Ini soal PSI aja atau sebelum-sebelumnya?
Soal PSI dulu dong. Ini kan yang kemudian menjadi sorotan gitu.
Emang ada sebelum-sebelumnya ya?
Ya, sebelum-sebelumnya kan mulai tanggal 25 Februari ya.
Bahwa waktu itu ada tweet dari KSP yang mengucapkan selamat atas pencalonan Pak Jokowi.
Oleh PDIP. Itu pertama tuh, tweet dari KSP.
Lalu disusul tanggal 27 Februari Saudara Yoris Raweyai menyampaikan doorstop dari keluar dari kantor KSP.
Beliau menyampaikan bahwa beliau melaporkan rencana membentuk relawan ya sebagai ketua Konfederasi Serikat Pekerja.
Bahwa berkoordinasi untuk membentuk relawan pemenangan Jokowi.
Itu tanggal 27 puncaknya.
Tanggal 1 Maret kemarin.
Jam 3 sore PSI diterima oleh presiden.
Sebenarnya itu pertemuan biasa.
Hanya mungkin Mbak Grace Natali sebagai ketua umum begitu bahagia ya.
Menyampaikan di publik bahwa mereka bertemu dengan presiden.
Presiden memberikan masukan bagaimana cara PSI memenangkan kontestasi pemilu.
Sehingga ini konteks yang dipermasalahkan seperti itu.
Bahwa presiden memberikan masukan di saat presiden.
Waktu itu masih dalam jam kerja.
Dan juga tempatnya di Istana Presiden.
Yang salah memberikan masukannya atau pertemuannya?
Atau dengan siapa dia bertemu?
Kalau kita berdebat soal tempat pertemuan ya.
Bahwa SBY dulu disebutkan pernah bertemu juga dengan partai politik di istana gitu lah.
Yang sebenarnya sih alangkah baiknya presiden.
Kita memaklumi bahwa Presiden Jokowi ini memang harus mempersiapkan diri.
Karena beliau adalah public figure ya.
Calon presiden kembali.
Tentu beliau harus mempersiapkan diri.
Karena terus terang kan.
Antara elektabilitas kan berbanding terbalik dengan kepuasan.
Di berbagai lembaga survei bilang.
Persis persis sama lah.
Seperti zaman Pak Ahok di Pilkada DKI.
Tingkat kepuasan tinggi.
Ini sangat berbeda dengan era Presiden SBY 2008.
Nah, di SBY 2008 ke 2009.
Berbeda dibanding Pak Jokowi setahun sebelum pemilu.
Hubungannya apa dengan tidak boleh ketemu dengan partai-partai dan juga relawan?
Nah, hubungannya ini menjaga etika saja.
Silahkan bertemu presiden dengan relawannya.
Tapi kalau bicara konteks pemilu lebih baik dicari tempat lain.
Apakah mungkin seperti kata Bang Fadli kemarin di warteg?
Atau di restoran Padang.
Atau Pak Jokowi sewa tempat lah yang lebih etika.
Atau mungkin malam saja setelah ruang jam kerja selesai.
Jadi kita tidak terlalu mempermasalahkan.
Yang lebih menarik itu bukan PSI sebenarnya.
Tapi pertemuan Pak Yoris Raweyai dengan KSP.
Di mana KSP yang menjadi motor, menjadi fasilitator pembentukan relawan.
Itu lebih menarik daripada sebatas kita batas daripada kita membahas foto-foto selfie PSI dengan presiden.
Itu kan satu kesatuan.
Kalau tadi kata Anda itu satu rangkaian yang juga tidak bisa dipisahkan satu sama lain.
Samara, apa sih yang terjadi?
What's going on sih sebenarnya sampai akhirnya bisa Bang Andre ini jadi ramai sekali gitu di media sosial.
Ya, ini menarik ya sebenarnya kenapa menjadi ramai.
Sebenarnya kalau misalnya dilihat orang kan begitu heboh membicarakan tentang bagaimana katanya PSI ini.
Dan presiden mengatur strategi pemenangan pemilu.
Dengan menggunakan fasilitas negara.
Tapi yang perlu kami luruskan di sini.
Pertemuan itu 90 menit.
Dan sebenarnya porsi pembicaraan.
Terkait Pilpres 2019 itu terakhir-terakhir saja.
Tapi ada pembicaraan.
Ada pembicaraan itu.
Tapi pembicaraan itu konteksnya bukan strategi pemenangan.
Jadi kami katakan Pak Jokowi memberikan tips-tips misalnya untuk PSI.
Tapi apa tips-tips itu, Pak Jokowi?
Katakan kalian kalau sebagai anak muda.
Kalian harus jadi partai politik yang berbeda.
Jangan ikuti cara-cara lama.
Sebagai partai politik yang berbeda.
Kalian jangan mau terperangkap hoax.
Jangan menghalalkan segala cara untuk meraih kekuasaan.
Jadi tips-tips Pak Jokowi.
Dan itu juga dikatakan oleh Pak Jokowi ini.
Tawarin dong kalian sebagai anak muda yang berbeda.
Jangan sama-sama aja gitu.
Nah, tapi kemudian dalam pembicaraan itu kami bukan hanya membicarakan terkait pilpres saja.
Masa 90 menit membicarakan itu saja, enggak.
Kami membicarakan terkait infrastruktur misalnya.
Kami membicarakan terkait korupsi.
Kami membicarakan terkait revisi Undang-Undang MD3 yang baru saja disahkan.
Dan pembicaraan dengan Pak Jokowi ini mengalir sekali.
Beliau sangat hangat.
Jadi sampai kita nggak kerasa.
Ngomongnya udah ke mana-mana gitu ya.
bahkan saya sendiri sampai bilang ke pak jokowi
Pak, saya mau sidang skripsi, doain ya gitu. Jadi.
Betul-betul sudah ke mana-mana, begitu menyenangkan pembicaraan itu.
Nggak ada itu pembahasan terkait strategi teknis pemenangan pemilu itu nggak.
Tapi bahwa Pak Jokowi menaruh harapan kepada kita sebagai anak-anak muda.
Dan bahwa kita senang dan excited ketika ditanya media.
Betul, kami senang sekali dapat tips dari Pak Jokowi.
Dan beliau adalah tokoh yang menginspirasi kami.
Sungguh jadi kami merasa terinspirasi dengan apa yang kemarin beliau katakan kepada kami.
Jadi itu intinya.
Jadi saya nggak ngerti kenapa dibuat ramai banyak partai.
Jadi nggak ada strategi khusus sebenarnya.
Tapi coba kita ini yuk kita lihat apa namanya quote dari.
Grace Natali sendiri setelah keluar dari istana kepresidenan bertemu dengan Presiden Jokowi.
Yang kemudian diwawancara oleh wartawan.
Ada beberapa quotes yang kami catat dari berbagai media yang mewawancarai Grace Natalie.
Mungkin bisa ditampilkan cuplikan-cuplikannya.
Jadi kita silaturahmi sekaligus Pak Jokowi memberikan tips-tips bagaimana agar PSI mencapai target menang pemilu 2019.
Ini yang tadi mungkin dikatakan Samara di bagian-bagian akhir ya Sam ya. Betul.
Banyak ngasih ide dan seru-seru, keren-keren idenya.
Jadi presiden banyak mengasih ide sebenarnya.
Strategi atau menganjurkan PSI harus ini harus itu misalnya untuk memenangkan.
Presiden katakan bahwa
Sorry, Sam, sorry, ada lagi satu lagi.
Kita tadi nyatakan Pak Jokowi, kita ikut siapa saja yang akan digandeng sebagai cawapres.
Nah, ini juga penting nih.
Jadi katanya selain ngomongin apa namanya, selain ngomongin strategi pemilu tadi ya pilpres.
Kemudian ini juga ngomongin calon wakil presiden.
Berarti ada hal-hal teknis politik itu yang kemudian dibayangkan oleh.
Jadi gini, kami kan juga partai politik baru, baru lolos verifikasi.
jadi kesannya juga kami selalu terahami kami katakan kepada pak jokowi
Pak, alhamdulillah perjuangan kami selama 3 tahun terakhir telah membuahkan hasil, kami lolos verifikasi.
Itu kemudian kami sampaikan juga kepada Pak Jokowi.
Dan dari pembicaraan secara lengkap terkait berbagai hal.
Terus kemudian di akhir kami katakan.
Pak, siapa pun cawapresnya itu hak Pak Jokowi menentukan.
Kami PSI siap mendukung.
Siap berdiri di sisi Pak Jokowi.
Dan kami juga sebagai partai politik siap juga misalnya nanti.
Membantu mempromosikan kinerja-kinerja Pak Jokowi.
Dan kami rasa itu kan ada di akhir-akhir ya.
Porsinya itu kecil sekali.
Dan kenapa kemudian kami sampaikan pentingnya cara-cara seperti ini?
Ya, karena kami juga konteks pemilu.
Konteks pilpres yang dibicarakan.
Jangan hanya dianggap konteks pemenangan politik praktis.
Tapi harus diingat bahwa.
Sekarang isu-isu intoleransi, misalnya politik SARA.
Politik identitas itu sangat marak.
Sejak Pilkada Jakarta.
Nah, kami juga menyoroti ini dalam tahun politik Pilkada DKI 2018.
dan kami soroti juga untuk pilkada dua ribu sembilan belas
Pak Jokowi, kami sebagai partai politik anak muda.
Kami juga punya komitmen.
Agar media sosial betul-betul dijadikan ajang untuk kampanye politik sehat.
Bukan kampanye politik yang berdasarkan.
Hal-hal yang sangat general sebenarnya ya.
Hal yang sangat general.
Komitmen untuk menghadirkan pemilu yang baik.
Saya rasa semua partai.
Kami rasa di PSI partai-partai lain juga pun menyampaikan hal yang sama.
Tapi tidak tahu kenapa ketika ketemu kita menjadi heboh seperti ini.
Dan intinya ide-ide yang Pak Jokowi berikan adalah ide-ide yang
Pokoknya kalian sebagai anak muda yang beda deh.
Sebagai anak muda, tunjukkan bahwa anak muda itu bisa berpolitik.
Bukan kemudian Pak Jokowi secara teknis membicarakan strategi pemenangan.
Ya, harus dipahami bahwa pertemuan ini bukan hanya sekedar terkait politik praktis.
Tapi bentuk pendidikan politik Pak Jokowi.
Pak Jokowi juga tahu bahwa kami ini rata-rata anak muda di PSI.
Ingin mendengar bagaimana sih suara anak-anak muda dalam politik ini.
pak jokowi ingin kami memberi warna dalam politik indonesia
Kalau ada anggapan melanggar etika.
Atau mungkin tidak pas tempat dan waktunya.
Karena membicarakan juga ya mau nggak mau.
Kan juga ayo dong, kan PSI kan sudah mendeklarasikan diri untuk membantu presiden gitu ya.
Untuk mengusung kembali atau mendukung Presiden Jokowi.
Pastikan akan bicara mengenai hal hal kepemiluan.
Anda merasa terganggu nggak persoalan politik etiknya gitu dari teman teman PSI sendiri?
Memakai fasilitas di ruang tamu Istana Merdeka gitu misalnya.
Jadi sekali lagi kami membicarakan banyak hal.
Bukan hanya membicarakan itu.
Dan sebagai upaya untuk kemudian memiliki komitmen terhadap pemilu yang lebih berkualitas.
Komitmen terhadap Indonesia yang lebih baik.
Kami merasa upaya penggiringan opini bahwa presiden telah menggunakan fasilitas negara.
dan juga untuk kembali
Dirinya itu terlalu berlebihan.
Toh banyak juga kok tokoh-tokoh politik yang diundang.
Dan banyak hal terkait isu-isu politik praktis yang dikomunikasikan.
Pak Presiden mungkin membangun komunikasi politik.
Tapi sekali lagi ini bukan masalah politik praktis.
Ini masalah pendidikan politik.
Politik kebangsaan yang kita kedepankan.
Dan mereka yang kemudian menuduh kami.
Dan menurut Presiden Jokowi.
Karena pertemuan ini kami sih melihat ada upaya mendelegitimasi Presiden Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dan upaya untuk kemudian mendelegitimasi PSI sebagai partai politik.
Mencium sampai ada aroma seperti itu ya. Jadi bukan cuma masalah.
Etik dan tidak etik itu ya, Sam, Ada upaya delegitimasi.
Prof Ikam, gimana perspektif Anda?
Ya, kalau saya melihat malam ini menarik, Mas.
Karena saya seperti dapat apa refreshing kuliah hermeneutika 101 ini.
3 SKS tuh Prof.
Dan saya juga nggak tahu kenapa saya yang diundang untuk bicara ini.
Ini urusannya perlombaan partai politik.
Jadi misalnya tadi dikatakan oleh Mas Andre.

Menghadapi suasana politik sekarang.
Dan akan menggunakan segala macam taktik dan strategi.
Bagaimana bisa mempunyai leverage politik vis-a-vis Pak Jokowi.
Nah, dari Mbak Tamara ya ini partai politik baru.
Ya, Mbak Samara.
Jadi belum berpengalaman dalam menghadapi.
Pertarungan di media ini.
Jadi persoalannya menurut saya sih.
Bukan apa yang dimaksud oleh PSI.
Tapi bagaimana penampilan PSI ini.
Di dalam media ini kemudian.
Akan dipakai sebagai bahan.
Untuk menciptakan semacam image baru.
Jadi intention atau maksud dari si pembicara PSI.
Itu bagi lawan politiknya.
Itu bisa dijadikan pretext.
Bukan konteks lagi yang dibicarakan.
Jadi doesn't matter Mbak PSI ini ngomong.
Bahwa ini adalah pelajaran politik bla bla bla.
Tapi bagi Gerindra.
Melihat ini ada kesempatan yang luar biasa.
Untuk menjadikan tokoh atau pendukung Pak Jokowi yang sangat dekat.
Selalu kalau ada celah.
Pasti akan dimainkan.
Jadi etik ini.
Masalah etik ini masalah permainan saja.
Saya nggak melihat etiknya yang di mana yang dipersoalkan tadi.
Tapi Anda lihat memang PSI kemudian memberikan amunisi.
Mungkin bukan maksud dia.
Tetapi semakin dia masuk di dalam wacana yang diciptakan oleh Gerindra.
Dan nanti akan lebih banyak lagi di media massa.
Dan dia tidak bisa menghandle.
Ini istilah bahasa Jermannya.
Kriwikan jadi grojokan.
Karena ya ini kan partai baru.
Yang belum pernah mengalami bagaimana.
Tapi kita bukan bicara itu.
Kita bicara mengenai etika.
Bagaimana lembaga kepresidenan harus dijaga kredibilitasnya.
Sebagai tidak hanya pengayom.
Atau pelindung dari orang-orang yang mendukung.
Tapi orang-orang yang oposisi seperti Bang Andri.
Juga menjadi lembaga kepresidenan punya tanggung jawab itu.
Secara etik itu memang ada aturan baku.
Atau Anda kan juga pernah ada di istana kepresiden.
Satu tahun, hampir 2 tahun dengan.
Kalau masalah pertemuan dengan orang-orang lain.
Misalnya zaman Presiden Gus Dur itu malam itu juga dipakai untuk bertemu dengan para tokoh politik.
Dan di luar yang tidak suka sama Gus Dur.
Juga dibicarakan itu ya, lihat nanti malam-malam para pembisik mulai masuk di istana.
Jadi menurut saya masalah etik ini adalah tadi itu.
Pretext yang dipakai supaya kelihatan bahwa ini masalah serius.
Padahal menurut saya sebagai pengamat politik.
Ini cuma bunga kembang salju yang baru turun menghadapi politik. Non media seperti CNN ini.
Kemudian sangat happy dengan ada kasus-kasus kayak.
Kita nggak happy, Pak. Kita melihat fenomena yang ada di media sosial kali ini menjadi salah satu trending topic.
Gitu loh.
Menurut saya ini ya serius kalau menurut media karena bisa menciptakan satu opini.
Mungkin juga di ILC nanti akan dipanggil lagi juga kan.
Maknanya bagi saya adalah ini adalah semacam perlombaan aja.
Nah, sayangnya memang ini Gerindra sudah lebih canggih di dalam memakai media.
Sementara PSI ini semakin diundang di televisi, semakin dia declare self understandingnya.
Itu juga akan jadi bahan baru lagi nanti itu.
Jadi menurut Anda etik itu tidak menjadi concern?
Kalau saya kutip pernyataan dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Mas Ferry Juliantono yang mengatakan bahwa presiden dalam hal ini.
Dalam rangkaian ini.
Dari 25 Februari sampai 1 Maret.
Seperti tadi sudah diungkapkan Bang Andre.
Itu merupakan bentuk abuse of power.
Ya itulah terjemahan dari Gerindra.
Coba Anda juga harus fair dong.
Apakah dia gitu?
Mereka akan bilang, ah itu biasa saja.
Kan memang presiden ketemu sama banyak orang.
Kalau dibilang abuse of power gitu dari Gerindra misalnya.
Ya, makanya saya katakan berlebihan.
Pertemuan yang niatnya baik.
Pertemuan yang sebenarnya tidak bermaksud apa-apa.
Ini seperti diambil momennya.
Terus kemudian digunakan sebagai alat untuk kemudian seperti tadi saya katakan.
Dan mendirikan PSI sebagai partai politik baru begitu.
Ya, tujuannya tentu saja sebagai partai politik yang mungkin berseberangan dengan Presiden Jokowi.
Ya meraup suara pada Pilpres 2019.
Jadi kalau dikatakan nih Pak Jokowi ini bahaya sekali sudah memikirkan Pilpres 2019.
Ya, kita tidak dapat pungkiri juga.
Bahwa partai-partai politik yang menyerang pertemuan ini juga menginginkan semacam apa ya?
Opini publik yang negatif kepada Pak Jokowi.
Supaya nanti ada peralihan suara lah ke partai-partai politik.
Menginginkan dipanggil juga maksudnya itu ikut makan siang.
Ya, saya rasa Pak Jokowi sering kok ngundang-undang tokoh-tokoh politik lain.
Cuma kita nggak tahu aja soalnya.
Benar nggak bang?
Gerindra dan kawan-kawan yang ada di oposisi gitu ya.
Terutama ini kan di media sosial ramai sekali.
Ini tujuannya memang untuk mendelegitimasi Presiden Jokowi dan mendelegitimasi PSI.
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Gerindra ini mengibar-gibarkan ini di opini publik deras sekali gitu ya.
Itu untuk mendelegitimasi presiden dan mendelegitimasi PSI.
Enggak, kita tidak pernah.
Kalau saya ya terus terang tidak terlalu tertarik isu PSI.
Bertemu presiden di istana.
Karena presiden selalu banyak bertemu dengan ketua-ketua umum partai lainnya di istana.
Termasuk Pak Prabowo maksud Anda?
Bahkan Pak Prabowo pun.
Ngomongin pemilu juga nggak? Bicara Bang.
Salah. Gitu.
Depan Pak Jokowi mengundang Pak Prabowo.
Mengundang Pak Prabowo itu dalam rangka kan waktu itu.

Bagaimana Pak Prabowo datang ke istana.
Untuk meredam suasana politik waktu itu.
Posisi presiden kan tertekan waktu itu.
Dianggap waktu itu memusuhi umat Islam.
Pak Prabowo datang ke beliau ke istana untuk agar menurunkan tensi.
Nah, itu yang pertama ya.
Lalu yang kedua, rasanya Partai Gerindra tidak perlu ya mendelegitimasi Pak Jokowi ya.
Karena memang faktanya rakyat sekarang mulai kecewa dengan Presiden Jokowi.
Karena gagal melaksanakan janji janji beliau.
Infrastruktur memang dibangun sama beliau.
Tapi jangan lupa kita dibebankan hutang ribuan triliun.
Dan juga tidak berdampak dengan pertumbuhan ekonomi.
Sekarang Indonesia dalam kondisi gawat sekali ya.
Kita dilakukan serbuan tenaga kerja asing.
Anda bayangkan di pabrik-pabrik semen.
Misalnya semen merah putih misalnya kan.
Dibayar bagaimana tenaga kerjanya dari Tiongkok.
Lalu Meikarta yang dekat Jakarta.
Tukang batu, tukang tanah, tukang gali itu dari Tiongkok.
Jadi maksud Anda yang mendelegitimasi Jokowi dan PSI itu bukan Gerindra.
Tapi memang fakta-fakta.
Memang fakta bahwa Presiden Jokowi gagal melaksanakan janji-janji kampanye beliau.
Saya sampaikan tadi bahwa tenaga kerja asing ya.
Merajalela ya, tukang gali, tukang batu itu dari Tiongkok.
Padahal pengangguran tinggi di bangsa kita.
Harga sembako naik.
Bahwa presiden berjanji waktu itu tidak melaksanakan impor beras.
Beliau melaksanakan impor beras.
Lalu presiden berjanji tidak berhutang, malah beliau paling banyak hutangnya.
Lalu presiden berjanji akan menuntaskan kasus HAM misalnya.
Tapi Panglima ABRI di saat itu diangkat jadi Menko Polhukam.
Jadi banyak janji yang berbeda dengan fakta.
Jadi itu yang kemudian menjadi alat pendelegitimasi sendiri.
itu yang menjadi alat delegitimasi presiden jokowi
bukan serangan serangan seperti ini
Karena rakyat semakin cerdas, rakyat tidak perlu lagi isu-isu populis masuk got gitu.
Rakyat butuh hasil kerja.
Presiden Jokowi dinilai.
Berdasarkan kinerja beliau.
Ini belum masuk masa kampanye, Mas.
Yang paling penting sekarang berbeda di zaman SBY dengan Pak Jokowi ya.
Zaman SBY kita masih merasakan tidak ada polarisasi isu SARA yang disampaikan oleh Samara tadi.
Tapi sekarang kita rasakan betapa pemerintah gagal membentuk stabilitas keamanan bangsa ini.
Kita bicara mengenai etik dan mengenai delegitimasi.
Anda setuju bahwa sebenarnya bukan isu ini yang dilegitimasi.
Tapi memang fakta fakta politik di lapangan yang
Mendelegitimasi Presiden Jokowi sendiri kalau kata dia ya, kata Bang Andre.
Survei ya, survei itu kan mencerminkan fakta lapangan gitu ya.
Jadi kalau kita itu mau mengatakan Pak Jokowi gagal, itu nggak bisa tanya tetangga atau katanya orang-orang oposisi.
Nggak bisa begitu dong.
Kalau mau tahu Pak Jokowi itu sukses atau tidak, kita lihat kepuasan publik berapa, elektabilitasnya berapa.
Kenapa partai-partai politik itu banyak yang pro kepada Pak Jokowi?
Karena mereka melihat kinerja Pak Jokowi yang baik.
Kepuasan publik tinggi, elektabilitas tinggi.

Sekarang dengan survei yang mencerminkan demikian, gimana sekarang kita mau mengatakan bahwa misalnya itu ada Pak Jokowi sudah terdelegitimasi dengan sendirinya?
Justru karena elektabilitas presiden ini tinggi sekali, kepuasan publiknya tinggi, konektivitas antar daerah mulai dibangun.
Gimana cara mengalahkannya?
Nggak ada cara selain kemudian menggaungkan opini-opini negatif, berpikiran negatif, membangun persepsi publik bahwa Pak Jokowi tidak layak dipilih kembali.
kepuasan publik ya publiknya
Publik kemudian berpikir kembali untuk memilih.
Jadi karena beliau ini bekerja dengan baik, maka tidak ada cara lain menghantam beliau selain upaya-upaya membangun opini publik yang seperti itu.
kalau misalnya ingat dari kinerja saja sudah pasti pak jokowi akan kembali lagi pada tahun dua ribu sembilan belas
Sam, tapi kalau apa yang dilakukan PSI, kemudian apa yang kemudian kita saksikan juga beberapa waktu yang lalu ketika ada ketua KSPSI kemudian ingin berkoordinasi mendeklarasikan relawan Jokowi gitu, berkoordinasi dengan kantor staf presiden.
Anda lihat aktivitas aktivitas ini ujungnya merugikan presiden nggak?
Ya, kalau misalnya terkait kunjungan Pak Yoris ya, Pak Yoris ke sana, tentu itu harus tanyakan apakah kunjungan kapasitasnya kunjungan sebagai apa.
Dan mengapa demikian? Kenapa kemudian berkomitmen dengan kantor staf presiden?
Jujur aja saya nggak bisa menjawab karena nggak tahu apa yang sebenarnya terjadi dalam istana situ.
Jadi tentu terus ditanyakan kepada Pak Yoris dan kantor staf presiden.
Tapi kalau misalnya berpegangan dengan kunjungan kami, sekali lagi kami melihat tidak ada yang salah karena toh dari 9 menit pembicaraan lebih banyak soal.
Soal membicarakan tentang pendidikan politik.
Dan lebih baik membicarakan tentang hal-hal yang perlu kita perhatikan, masalah-masalah yang ada pada bangsa ini.
Prof Ikam sebagai dokter politik dari Hawaii ini pasti kan panorama pengetahuannya tahu banyak sekali tentang bagaimana sih kemudian presiden-presiden di negara-negara demokrasi bisa membagi ini wewenang etika antara persoalan pribadi, politik praktis dengan kenegaraan gitu. Gimana, Prof?
Ya sebetulnya kalau kita lihat dan kita pantau secara dekat.
Kasus-kasus seperti ini juga terjadi.
Jadi walaupun White House itu juga mempunyai slot-slot.
Itu tetap saja yang namanya oposisi akan menggunakan berbagai macam cara untuk membicarakan ini, kenapa White House dipakai untuk bicara ini dan itu.
Itu ya tergantung pertama spokesperson dari White House-nya, yang kedua juga respon dari partai-partai politik ini.
Tapi partai politik di sana kan sudah berabad-abad itu cuma dua itu yang bertarung.
Jadi mereka sudah jago lah di dalam melakukan manajemen seperti ini ya.
Nah, sekarang yang di Indonesia ini kan baru saja dalam pengertian bagaimana komunikasi publik yang dipakai di istana.
Kemudian partai politik oposisi menggunakan sama komunikasi publik dan partai partai pendukung juga kayak begitu.
Jadi pertarungannya itu saya kira bukan soal apakah ini layak atau tidak layak.
Kemudian apa etnis atau tidak etnis.
Etis itu kan yang dipakai payung supaya perdebatan itu seolah-olah legitimate.
Ya legitimate saja, namanya demokrasi.
Cuma publik ini kan kemudian akan bisa terbawa kalau oposisi ini berhasil menggunakan wacana etik ini untuk kemudian bukan mendelegitimasi tapi menciptakan citra yang negatif terhadap istana dan.
Kepada partai pendukung kan lumayan ini kan.
Nah, makanya tergantung bagaimana Johan Budi dan kawan-kawan untuk menjelaskan ini.
Dan kemudian partai seperti PSI, Golkar dan lain-lain juga bisa meng counter ini.
Tapi publik sekarang ini ya itu akan melihat wacana wacana dari orang yang bicara juga.
Kalau yang bicara itu tidak cukup trustworthy.
Maka semakin dia berbicara ya.
Kemudian akan menambah juga persoalan yang ada di publik.
Bukannya berhasil mendelegitimasi atau mencoreng.
Tapi malah bisa backfire seperti yang kita lakukan malam ini kan.
Berdua debat antara dua partai ini, publik akan melihat mana yang lebih meyakinkan.
Sementara istana juga belum berbicara karena untuk informasi Anda para pemirsa bahwa hingga saat ini kami juga berusaha untuk menghubungi perwakilan dari kantor staf kepresidenan untuk bisa bergabung dalam dialog kita malam hari ini.
Namun hingga dialog ini.
Berlangsung belum ada jawaban yang pasti apakah ada perwakilan dari Istana Kepresidenan atau kantor staf kepresidenan yang bisa bergabung.
Ini juga menjadi persoalan penting ya Prof ya, ketika kemudian isu ini muncul dimakan oleh banyak.
Sebab dia justru berkepentingan menjelaskan, cuma jangan sampai sekali lagi kayak PSI yang menurut saya sudah masuk di dalam trap dari pembuatan wacana baru ini.
Mas Andre kan dengan tenang mengatakan kita nggak tertarik dengan PSI melakukan apa.
Dan menurut Anda reaksi PSI yang kemudian menggelar konferensi pers, kemudian menanggapi serangan dari oposisi ini cukup.
Menurut saya bilang istilahnya kalau di dalam sekolahan itu freshman error lah.
Jadi kesalahan-kesalahan rookie gitu kan. Orang-orang pertama.
Jadi memang ini cara mungkin ya.
Yang secara hikmahnya ini bagus latihan bagi PSI juga untuk menghadapi bagaimana the real politics ini.
Kita akan menilai juga bagaimana kemudian aktivitas istana kepresidenan.
Bagaimana sih kemudian istana kepresidenan harus bisa menempatkan diri?
Menjelang pemilu dan pilpres sehingga netralitas itu bisa menjadi membuat kita tenang bahwa pemilu akan berlangsung dengan sangat jujur dan adil tanpa ada cawe-cawe kekuasaan.
Kita akan membahas itu usai jeda berikut.
Sebenarnya apa yang dilakukan Yoris Raweyai, kemudian pro kontra yang setelah PSI ketemu dengan presiden itu sebenarnya untuk mengcapture sebenarnya.
Bagaimana netralitas istana untuk menghadapi Pilpres 2019 ini?
Menurut Prof Ikam dulu deh, ini bagaimana kemudian istana harus menempatkan diri?
Bagaimana kemudian menempatkan aparatur sipil negara.
Bagaimana kemudian presiden membagi ruangnya.
Bagaimana menempatkan diri harus bertemu siapa, mendukung siapa.
Kalau melihat apa yang dilakukan Yoris kemarin deh.
Boleh kita tampilkan dulu ya.
Apa sih cuplikan wawancara Yoris Raweyai pasca bertemu di kantor staf kepresidenan?
Mungkin bisa ditampilkan grafisnya.
Oke, sebentar, kita masih menunggu.
Kita paling tidak sudah mengerti ini kan.
Dia ke KSP.
Itu kan memang KSP itu kan kantor sekretariat kepresidenan.
Itu memang pintu masuk utama untuk berkomunikasi kan.
Oke, ini kita lihat quote-nya. luar,
Yoris Raweyai kami bentuk relawan pekerja untuk Jokowi.
Kemarin disepakati mendukung Jokowi.
Maka dibentuk struktural sampai ke tingkat basis ini.
Kemudian dibicarakan katanya oleh Yoris kepada orang-orang di kantor staf kepresidenan gitu.
Ya, ini seperti tadi dikatakan Mbak Samara bahwa belum jelas Yoris ini mewakili Golkar.
Atau mewakili organisasi pekerja.
Sehingga dia kemudian.
Tapi kalau jelas membuat relawan.
Dianya itu loh.
Kalau orang membuat relawan itu kan ada macam-macam.
Relawan ini kan ada projo, ada segala rupa.
Nah, dia ini dalam bidang apa?
Apakah ini untuk urusan dari Golkar?
Pribadi sebagai ketua organisasi misalnya perburuhan dan lain sebagainya.
Nah, dia kemudian ke KSP.
Nah, KSP itu sebagai lembaga yang menjadi salah satu pintu bagi presiden.
Tentu akan digambar atau dicitrakan sebagai yang mewakili istana kan begitu.
Nah, oleh sebab
Persoalan menurut Anda?
Ya persoalan dong.
Sangat persoalan menurut saya.
Beda sama yang.
Oh, sangat berbeda dengan dia itu.
Oleh sebab itu.
Kalau ini kemudian dijadikan satu dengan apa namanya PSI.
Nanti ya tidak match karena nanti yang dengan PS ini bisa dikaitkan seperti kehadiran Pak Prabowo, kehadiran Pak SBY ke istana dan lain sebagainya.
Kalau ini menurut saya secara substansial beda.
Cuma kemudian citranya kan kemudian seolah olah kemudian kita berbicara mengenai arrangement dari pemenangan pemilu kan begitu.
Nah, di sini secara substantif.
Menurut saya berbeda dengan yang dikemukakan.
Tapi Anda lihat di dalam perang media massa ini kan tidak jelas lagi siapa yang maksudnya apa dan lain sebagainya kan.
Tapi di blur jadi satu, pokoknya siapa pun yang terkait dengan istana gitu kan.
Nah, misalnya nanti ada dari NU, dari Muhammadiyah, bisa juga nanti kalau statementnya di dalam publik itu menyinggung soal pemilu aja sedikit aja.
Iya, gitu kan.
Tadi itulah Mas yang Anda sudah umumkan tadi.
Itu pihak istana itu harus memberikan penjelasan, tapi jangan sampai masuk dalam trap ini, wacana ini.
Kalau dia masuk ya tambah kesenengan ini kan menjadi bahaya.
Andre, Gerindra oposisi agak ragu nggak mengenai netralitas ini?
Ya, jadi gini.
Kan kantor staf kepresidenan ini kan dibentuk berdasarkan Perpres nomor 26 tahun 2015.
Bertugas sebagai institusi negara yang dibiayai oleh APBN untuk melayani.
Bukan Pak Jokowi sebagai pribadi, tapi lembaga kepresidenan.
Nah, kalau kita mendengar doorstopnya Bang Yoris sebagai ketua konfederasi ya.
Serikat Pekerja seluruh Indonesia.
Ya, jadi beliau datang sebagai ketua konfederasi melaporkan kepada kantor KSP.
Beliau menyampaikan sudah berkoordinasi dengan KSP dalam rangka membentuk relawan pekerja.
Jokowi. Kan itu isi doorstopnya.
Nah, makanya saya bilang lebih menarik ini daripada PSI.
Karena PSI bagi saya pertemuan wajar.
Tapi kalau ini yang ditemui oleh saudara Yoris itu kan kantor staf kepresidenan.
Ini yang jadi pelanggaran etik.
Nah, kalau misalnya Bang Yoris bertemu di luar dengan anggota KSP atau pimpinan KSP.
Misalnya di restoran di belakang istana.
Itu nggak ada masalah.
Tapi pertemuan ini menggunakan jam kerja.
Datang ke kantor resmi KSP dan menyampaikan ini kepada publik.
Inilah pelanggaran etik.
Jadi harus dijelaskan sebenarnya.
Temuan itu wajar saja.
Kita tahu di Deputi KSP misal Mas Eko adalah relawan Pak Jokowi.
Ikut Pak Jokowi dari wali kota Solo.
Gubernur DKI.
Tapi bertemunya di kantor resmi KSP.
Membahas pemenangan Jokowi di dalam kantor KSP.
ini yang pelanggaran etik
kalau di warung padang di sebelah kantor
KSP itu boleh.
Karena kita tahu lah.
Relawan-relawan Presiden Jokowi ini kan sudah menikmati jabatan deputi KSP.
Mendapati jabatan komisaris.
Itu hal-hal yang lumrah dan wajar di politik zaman now ini.
Tapi yang menjadi pelanggaran etikanya adalah membahas pemenangan presiden.
Membentuk relawan di dalam kantor KSP.
Nah, alangkah indahnya kalau memang orang KSP yang menjelaskan ini.
karena beda ya
beda sama kasus presiden
Saya bilang dari awal, kami Gerindra tidak terlalu tertarik membahas PSI.
Kami lebih tertarik membahas yang 27 Februari Bang Yoris ini.
Dan satu lagi, tweetnya KSP yang mengucapkan selamat pada pemberian PDIP yang memberikan pengusung Presiden Jokowi.
Itu nggak urusan KSP kecuali KSP sudah berubah.
Di perpres barunya adalah kantor staf calon presiden Jokowi.
Mudah-mudahan KSP bisa menanggapi ya.
Harapan kita gitu jangan ngumpet gitu.
Tapi PSI merasa sebagai pendukung Jokowi kan paling tidak melihat ada persoalan-persoalan yang dianggap Bang Andri sebagai persoalan etik di lingkungan kantor lembaga kepresidenan.
Menurut Anda itu problem nggak?
Tadi Pak Andre sudah jelas menjelaskan bahwa ini pertemuan wajar kok.
Jadi karena ini pertemuan wajar ya tentu karena sudah dijelaskan lagi.
Jadi nggak benar tuh ada abuse of power, ada kemudian upaya-upaya menggerakkan istana untuk kemudian untuk kepentingan politik praktis presiden.
Itu pertemuan itu wajar kalau di luar kantor KSP.
Tapi kalau di dalam kantor KSP itu pelanggaran etik.
kan tadi pertemuan dengan presiden antara psi dan presiden
Presiden. Kalau misalnya untuk Pak Yoris kan ada hal lain ya. Kita.
kita psi nggak bisa komentari
Tapi berkaitan dengan PSI gitu ya, kami rasa nggak ada persoalan.
Ini dibesar-besarkan dan jadinya nggak pada tempatnya semua.
Jadi intinya perlu ditegaskan, kami percaya bahwa ini tidak ada upaya untuk menggerakkan istana untuk kepentingan politik praktis.
Ini murni upaya untuk membangun komunikasi politik yang baik.
Dan upaya pendidikan politik daripada sekedar masalah politik praktis.
Tapi kalau buat PSI nggak ada komentar soal mungkin ada.
Terganggu nggak secara etik gitu misalnya kalau ada hal hal seperti ini yang terjadi di depan mata gitu?
Justru kami selama ini selalu melihat Pak Jokowi ini adalah sosok presiden yang mampu menempatkan diri di atas seluruh kepentingan partai politik.
Pak SBY, Pak Jokowi terima.
Bu Megawati, Pak Surya Paloh.
Seluruh partai politik beliau terima di istana dengan baik.
Tangan beliau selalu terbuka untuk seluruh partai politik termasuk kepada kami sebagai partai baru.
Yang baru masuki.
pertarungan politik tahun dua ribu sembilan belas ini
Bagi PSI sendiri bagaimana sih kemudian PSI memandang istana ke depan untuk bisa berada di atas menjadi payung semua warga, semua kepentingan politik.
Sebagai sebuah institusi yang netral dalam mengarungi politik meskipun presidennya akan berlaga juga di.
Kami percaya ya Pak Jokowi tahu apa yang beliau lakukan.
Kami percaya Pak Jokowi ini juga tipe orang yang lebih fokus bekerja daripada sekedar mementingkan kepentingan politik pribadinya.
Tidak perlu dikhawatirkan.
Toh sampai saat ini juga kita melihat beliau fokus kok masih pergi ke daerah-daerah untuk melihat, mengecek infrastruktur.
Nggak heboh juga dengan kepentingan politik praktis.
Jadi upaya untuk kemudian upaya kami untuk datang silaturahmi kepada Pak Presiden, upaya partai-partai politik lainnya itu harus dilihat sebagai upaya yang positif.
Jangan dilihat sebagai upaya, sekali lagi, upaya presiden untuk memikirkan kepentingan politik pribadinya atau upaya menggerakkan istana untuk kepentingan politik.
Prof Ikam, yang terakhir ini mungkin masalahnya bukan ada di kantor presiden, mungkin masalahnya bukan ada di presidennya.
Tapi juga para pendukungnya yang mungkin menjelang pemilu nih harus cari ini juga dong, apa namanya, cari peluang, cari apa namanya, cari momen untuk bisa menunjukkan bahwa dia berkontribusi untuk pemenangan presiden.
Ini kan juga hal yang wajar dalam politik ini gimana kemudian Prof?
Istana bisa harus menanggapi ini, harus meladeni ini, tapi juga tetap menjaga ada di rel yang betul.
Setahu saya di istana itu pasti ada SOP, Mas.
Yang akan bisa digunakan untuk menyaring ini.
Supaya semakin sedikit terjadi apa istilahnya political gap.
Ya, apa namanya, kesalahpahaman yang secara politik bisa dimainkan.
Sebab jadi presiden yang tinggal di istana itu kan 24 jam.
Jadi anytime itu pasti ada masalah-masalah yang bisa didiskusikan.
Bagaimana supaya SOP ini dijalankan sehingga tidak bisa diciptakan satu pencitraan-pencitraan ini.
Jadi makanya itu yang disebut sebagai juru bicara dan di istana itu menjadi sangat penting untuk masalah-masalah seperti ini.
Ini kan media, medsos dan lain-lain kan selalu akan mencari celah.
Prof, tapi dari politik, dari demokrasi Indonesia modern pasca reformasi misalnya, ketika presiden-presiden pasti akan berlaga dalam kontestasi pemilu gitu ya.
Dari waktu ke waktu kita tidak bicara Orde Baru.
Itu kan pasti infiltrasinya sudah jelas.
Tapi kalau di era Indonesia demokrasi modern ini, Anda lihat selama ini sangat cair nggak sih antara batas-batas etik istana ikut berlaga, ikut cawe-cawe menggunakan instrumen negara dalam ikut pemerintahan?
Sangat tergantung, Mas, dari model pendekatan presiden terhadap publik, terhadap partner politik, terhadap oposisi.
Posisi politik.
Gus Dur misalnya selalu mengatakan bahwa istana itu untuk rakyat.
Jadi konsekuensinya memang orang datang pergi itu sangat istilah Anda cair tadi itu.
Tentu konsekuensinya ya tadi yang saya terangkan di depan, suka ada ngatakan itu jam malam itu jam bisik-bisik dan lain sebagainya.
Nah, Pak SBY kan sangat ketat ya dalam soal kayak begini-begini ini sehingga kesan-kesan seperti itu bisa di. Nah,
Pak Jokowi juga mirip-mirip Gus Dur.
In a way bahwa beliau itu tidak terlalu ketat di dalam masuk orang masuk dan berbicara mengajak siapa saja seperti tadi dikatakan Mbak Samara tadi.
Nah, ini tentu harus mempunyai semacam penjagaan prosedural yang juga sudah juga kuat. Kalau tidak maka bocor-bocor yang begini ini bisa dimainkan untuk masalah yang baru.
Tapi saya setuju dengan Mas Andre tadi bahwa dua kasus ini mesti dibedakan.
Otherwise kita sedang ngompori pertarungan partai-partai yang sedang berlomba ini.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya. Apakah ini nanti akan kita tunggu juga respon dari Istana Kepresidenan.
Ya itu yang paling penting.
Menanggapi isu-isu ini supaya juga clear, supaya nanti Samara juga dan PSI nggak kebawa-bawa isu yang kemudian sangat berbeda kalau tadi kata bapak-bapak di sini.
Terima kasih sekali lagi bapak-bapak.
Terima kasih Samara sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali, tetaplah bersama kami.